Mahasiswa asal Bandung, Taufiqul Rahman. Taufik adalah
Mahasiswa jurusan Teknik Fisika Institut Teknologi 10 November Surabaya. Sepeda ini memiliki kapasitas listrik 1000 watt dengan pengisian daya 2,5 jam. Proses perakitan sepeda membutuhkan waktu 14 hari. Perakitan dilakukan sendiri mulai pengaturan arus listrik dan pengaturan software yang terintegrasi dengan
Sel. Sepeda ini mampu digunakan selama 4 jam atau dengan jarak tempuh mencapai 40 km. Saat ini, sepeda baru dibuat untuk kebutuhannya sendiri. Sepeda yang saya buat, pertama dari daya tempuh atau jarak tempuh sendiri.
Untuk di kelasnya biasanya sepeda yang 1000 watt ini hanya bisa menempuh sekitar 20 km.
Cuman daya tempuh yang bisa ditempuh oleh sepeda ini bisa sampai 40 km.
Artinya dua kali lipat dari sepeda yang lain.
Inovasi sepeda listrik ini juga ditekankan pada sistem keamanan yang dirakit sendiri.
Ada 4 akses untuk menggunakan sepeda listrik ini.
Mulai dari menggunakan sidik jari, penggunaan remote, penggunaan akses kartu,
Dan menggunakan ponsel pintar yang sudah diatur pemiliknya.
Tanpa empat akses tersebut, sepeda ini tidak bisa difungsikan.
Keunggulan lain dari sepeda ini sudah dilengkapi dengan sistem pelacakan.
Jadi ketika kita tidak tahu keberadaannya, kita bisa melihat dan juga mendeteksinya menggunakan handphone.
Karena sepeda ini sudah dilengkapi oleh sistem pelacakan.
Atau GPS.
Inovasi sepeda listrik juga dilakukan kelompok mahasiswa Student Energy Universitas Padjadjaran.
Yang diberi nama Easy Bike.
Sepeda ini memiliki kecepatan maksimal 35 km per jam dengan jarak tempuh sejauh 40 km.
Dengan durasi pemakaian selama 5 jam.
Mulai dirancang pada 2019, kini sudah ada 5 sepeda yang dibuat.
Oke, yang membedakan sepeda listrik yang dimiliki Unpad ini ternyata untuk mengisi daya.
Ini menggunakan panel surya atau menggunakan energi matahari.
Sehingga dapat dikatakan ini benar-benar ramah lingkungan.
Kita akan cari tahu bagaimana rasanya mengendarai sepeda listrik.
Yang diciptakan oleh sejumlah mahasiswa Unpad ini.
Sepeda listrik ini sebetulnya didasari oleh upaya untuk mengurangi emisi gas karbon dioksida. Coba ya.
Yang berasal dari kendaraan bermotor di lingkungan kampus.
Kita itu ingin mengedepankan penggunaan energi alternatif.
Atau energi terbarukan.
Yang pada saat ini kita menggunakan energi dari matahari.
Dan menggunakan teknologi panel surya.
Dan untuk dayanya itu sendiri, kita memang murni dari panel surya.
Tidak menggunakan listrik PLN.
Jadi sepedanya sendiri sudah ramah lingkungan.
Ditambah charging station kita juga ramah lingkungan.
Selain lebih ramah lingkungan, sepeda listrik ini juga bertujuan.
Agar mobilitas mahasiswa di lingkungan kampus lebih mudah.
Kiki Aryadi, Rusman Rusmana, CNN Indonesia.
Itu dipakai berapa lama?